Pandemi COVID-19 turut berdampak pada permasalahan lingkungan, khususnya keberadaan limbah medis yang
Jumlahnya semakin lama semakin besar. Nah, tentu saja perlu antisipasi serius dari berbagai pihak untuk
Menangani limbah medis yang semakin menggunung tersebut. Nah, lalu seperti apa penanganan limbah?
Medis yang benar dan bagaimana masyarakat seharusnya bisa ikut berperan aktif dalam.
Memilah limbah medis, termasuk masker sekali pakai yang kini menjadi kebutuhan kita sehari-hari.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Jumlah sampah medis selama pandemi meningkat. Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan (KLHK).
Menyebut limbah medis penanganan COVID-19 sudah mencapai lebih dari 18.000 ton. Menurut data yang
Masuk kepada pemerintah pusat dan di-record oleh.
Kementerian LHK bahwa limbah medis sampai dengan tanggal 27 Juli itu berjumlah 18.460 ton. Jadi
Limbah medis itu berasal dari Fasiankes, fasilitas pelayanan kesehatan, rumah sakit darurat, wisma tempat
Isolasi, karantina mandiri, uji deteksi maupun vaksinasi. Keberadaan limbah medis menjadi
Ancaman tersendiri di masa pandemi COVID-19. Lantaran penggunaan alat-alat medis cukup masif.
Limbah medis tidak hanya berasal dari fasilitas kesehatan, melainkan juga lingkungan masyarakat.
Sekitar. Warga yang melakukan isolasi mandiri juga menghasilkan limbah medis. Masker bedah dan
Alat pelindung diri atau APD merupakan contoh barang yang jadi limbah medis terbesar. Belum.
Lagi sarung tangan medis, jarum suntik, dan bekas obat-obatan yang bisa dipastikan jumlahnya.
Besar. Badan Riset dan Inovasi Nasional coba cari solusi atasi permasalahan ini. Tadi sudah.
Menyampaikan dari BRIN bahwa ada beberapa teknologi yang sudah proven yang dikembangkan.
Oleh teman-teman kita ya untuk membantu peningkatan ya, jumlah kapasitas pengolahan limbah ini secara
signifikan ya baiknya kita bisa menghasilkan limbah medis yang lebih besar dari yang sudah
Khususnya adalah teknologi yang bisa dipakai untuk pengolahan limbah di
Skala yang lebih kecil dan sifatnya mobile. Jika tidak ditangani dengan baik, limbah medis bisa.
Menjadi sumber penularan COVID-19.
Kita sudah menyatakan jumlah limbah medis penanganan
COVID-19 di beberapa daerah itu meningkat 5 hingga 10 kali lipat. Nah, ini terjadi pada periode
Khususnya bulan Maret sampai Juli tahun ini. Dan sampah medis COVID-19 ini sendiri tergolong dalam
Limbah bahan berbahaya beracun atau B3. Sudah bersama saya melalui Zoom, Kepala Badan Riset dan
Inovasi Nasional atau BRIN, Laksana Tri Handoko, untuk membahas apa-apa saja cara kita menangani.
Limbah medis dan inovasi inovasi apa saja yang perlu kita lakukan untuk menangani ini semua. Apa?
Laksana Trihandoko atau Pak LTH ya biasanya di akrabnya dipanggil. Pak LTH Sehat ya? Ya, boleh. Ya, terima kasih. Ya, Iya, Pak LTH ini. Terima kasih, Bu Desena.
Baru menjabat sebagai Kepala Badan BRIN ya, Badan Riset dan Inovasi Nasional sejak akhir April dan selama
Berada di LIPI dan tentu saja ya, Pak LTH, kita bicara mengenai limbah medis. Kalau tidak salah Indonesia ini sekarang
Setiap hari memproduksi sekitar 383 ton limbah medis. Nah, ini semua kan harus ditangani sebelum.
Menjadi bom ya, polusi yang nanti tidak bisa dikendalikan. Apa apa saja kira-kira inovasi?
Maupun kebijakan yang mendukung untuk menangani limbah medis ini. Silakan Pak LTH.
Ya, terima kasih. Jadi limbah medis yang disebut limbah medis itu ada berbagai macam ya. Gitu. Jadi dan
Ini semua sudah ada regulasinya oleh Kementerian LHK. Ya. Nah, tetapi di dalam limbah medis itu, jadi
Yang sekarang tadi disampaikan pertambahan yang sampai 10 kali lipat itu sebagian besar.
Disebabkan oleh limbah yang berasal dari penanganan COVID-19.
Khususnya yang paling besar itu adalah APD dan masker. Gitu ya. Jadi bukan.
Limbah medis yang konvensional yang biasanya dihasilkan oleh rumah sakit, di mana di situ ada
Obat dan sebagainya. Nah, kita di BRIN itu kami fokus pada yang terkait dengan kenaikan limbah.
Medis akibat COVID-19, lebih khusus lagi itu terkait dengan APD dan masker.
Gitu. Mengapa kita harus melakukan ini? Karena ini tidak dihasilkan oleh rumah sakit saja, justru.
Sebagian besar dihasilkan di rumah tangga, di level pemukiman. Gitu. Nah, kalau yang di level rumah sakit
Itu regulasinya sudah sangat jelas, biasanya sudah ada mekanisme apakah diproses di rumah sakit.
Memakai insinerator, ataukah dibawa oleh penyedia jasa yang tersertifikasi oleh KLHK ke
Tempat pengolahan limbah medis yang khusus. Karena limbah medis itu basically tidak boleh masuk ke
Tempat pembuangan akhir sampah yang biasa itu tidak boleh. Ya. Gitu. Nah, yang problem adalah yang di masyarakat ya.
Gitu. Nah, ini hal yang baru karena umumnya yang disebut limbah medis itu yang dari rumah sakit.
Nah, bagaimana menangani khususnya yang berasal dari masyarakat, teknologi apa yang cocok untuk penanganan limbah di level komunal.
Sebenarnya yang menjadi fokus riset teman-teman kita di BRIN. Iya, Pak. Gitu. Jadi mengapa mereka ya. Dan ini
Memang sangat sangat penting, apalagi kalau kita misalnya setiap hari menggunakan masker yang sekali.
Pakai dan tentu saja setiap orang setiap hari membuangnya dan biasanya membuang ke tempat.
Sampah. Mungkin Pak LTH bisa memilah-milah ya, tadi ada APD dan

Sarung tangan juga atau swab dan lain sebagainya.
Mungkin kita bisa pilih juga yang mana yang perlu dimusnahkan.
Dan yang mana yang mungkin pengolahannya itu berbeda lagi?
Jadi ini yang sebenarnya masih dalam diskusi kami dengan Kementerian LHK.
Karena berbasis pada regulasi saat ini.
Seluruh limbah medis ya.
Yang dikategorikan limbah medis itu adalah limbah B3.
Dikategorikan limbah B3 yang harus dilakukan penanganan.
Memakai insinerator dengan suhu di atas 800 derajat Celcius.
Secara gampangannya begitu.
Nah, padahal penambahan jumlah yang signifikan tadi.
Seperti yang saya sampaikan.
Itu sebenarnya sebagian besar disebabkan oleh APD dan masker.
Karena setiap orang katakanlah pakai masker satu kali.
Sehari katakan satu kali 100 juta manusia Indonesia itu sudah berapa banyak.
Gitu ya. Dan ini tidak mungkin ditangani seperti halnya limbah medis rumah sakit.
Yang memang secara sistem sudah pasti terkumpul.
Gitu ya. Nah, di sisi lain teman-teman kita melihat bahwa limbah APD dan masker itu
Itu sebagian besar komponen pembentuknya itu adalah plastik ya.
Sehingga itu sebenarnya berpotensi dilakukan daur ulang.
Dan terlebih berbeda dengan limbah medis umumnya ya.
Yang ada sisa obat dan sebagainya.
Kalau untuk APD dan masker ini.
Sesuai karakter dari virus SARS-CoV-2 yang sudah kita ketahui.
Itu sebenarnya dipanaskan di atas 60 derajat Celcius.
Virus itu sudah mati.
Atau diberi deterjen sedikit ya, di sabun.
Itu saja sudah mati sebenarnya ya.
Itu karakter virus secara umum kan seperti itu ya.
Jadi sehingga memiliki potensi untuk dilakukan daur ulang.
Nah, teknologi daur ulang itulah yang kemudian salah satu ya.
Yang dikembangkan oleh teman-teman kita.
Seperti apa kira-kira teknologinya, Pak LTH?
Dan dengan siapa-siapa saja kerjasamanya? Ya.
Jadi begini, jadi teman-teman itu melakukan dua pendekatan.
Jadi yang pertama itu adalah pengolahan limbah medis.
Mereka mengembangkan teknologi untuk pengolahan limbah medis.
Yang berbasis pembakaran ya.
Tetapi yang skalanya sangat kecil dan mobile, portable gitu.
Sehingga bisa dilakukan di level pemukiman.
Di level kelurahan misalnya begitu ya.
Karena kalau tidak kan.
Kalau kita harus menyuruh semua orang mengumpulkan.
Terus kemudian nanti dibawa ke pusat pengolahan insinerator ya.
Yang memakai insinerator skala besar.
Tentu akan sangat mahal.
Dan berpotensi bocor kececeran di mana-mana yang malah membahayakan. Gitu.
Nah, kemudian yang kedua.
Itu tadi yang disampaikan oleh Bu Desi Anwar bahwa
Apakah tidak bisa didaur ulang?
Karena itu ada polipropilen.
Nah, itu teman-teman kami mengembangkan dua teknologi.
Jadi yang satu itu peletisasi.
Jadi basisnya ada dilelehkan kembali.
Kemudian dibentuk menjadi pelet untuk kemudian bisa.
Dimanfaatkan ya pelet biji plastik itu.
Menjadi misalnya jadi pot, jadi begitu ya.
Nah, teknologi yang lebih maju lagi yang disebut rekristalisasi.
Gitu. Kalau itu dia tidak.
Nah, itu akan bisa didapatkan.
Jadi tanpa pemanasan.
Itu akan bisa didapatkan kristal.
Apa ini biji plastik PP-nya secara utuh.
Sehingga itu bisa diolah kembali menjadi produk-produk yang.
Bahan bakunya adalah dari polipropilen misalnya.
Jadi itu akan memiliki nilai jual yang sangat tinggi juga.
Ada nilai tambahnya nanti.
Pak LTH, kita break sebentar, tapi jelas ada beberapa teknologi.
Dan beberapa macam ya penanganan limbah medis ini.
Supaya semuanya bisa tertangani dan apalagi kalau.
Ini semua bisa ada didaur ulang ataupun juga bisa di.
Ada nilai tambahnya lah yang bisa digunakan setelah itu.
Kita tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Ini masih bersama Insight with Desi Anwar dan lewat Zoom kami masih ditemani Kepala Badan.
Riset dan Inovasi Nasional Laksana.
Handoko.
Dan kita membahas mengenai penanganan limbah medis yang semakin hari.
Semakin menggunung di Indonesia.
Dan tentu saja kalau tidak ditangani dengan baik dan benar.
Ini akan menjadi masalah sendiri.
Nah, salah satu adalah yaitu bisa menjadi kontaminan ya Pak Handoko.
Bisa menjadi polusi dan sangat sangat berbahaya. Evet.
Tadi Pak Handoko telah menyebutkan ada tiga cara.
Ada yang nanti dibakar, diinsinerasi dengan temperatur yang di atas tertentu.
Tidak menjadi beracun lagi.
Kemudian didaur ulang dan rekristalisasi.
Nah, ini sampai saat ini tahapnya sejauh mana, Pak Handoko?
Untuk membuat alat alat dan teknologi untuk melakukan hal ini semua?
Dan bekerja sama persisnya dengan siapa dan kira-kira anggaran yang dibutuhkan?
Ya, jadi kalau untuk insinerator skala kecil yang sifatnya portable itu,
Itu ada tantangan tersendiri memang.
Tantangan tersendiri itu terutama adalah bagaimana memastikan bahwa hasil pembakaran itu tidak meracuni.
Karena umumnya di situ mengeluarkan dioksin ya yang berpotensi meracuni lingkungan.
Kalau di insenerator yang skala besar.
Di memang tempat pengolahan limbah khusus itu memang ada prosedur tertentu.
Tapi kalau kita mengembangkan yang kecil,
Kemudian di pemukiman kan tentu itu harus dipikirkan ya.
Nah, itu salah satu teknologi kuncinya itu ada di situ.
Jadi itu berbasis plasma.
Memakai teknologi reaktor plasma.
Diletakkan di atas apa ini.
Di pembuangan akhirnya.
Di cerobong pembuangan akhirnya.
Sehingga bisa diperoleh udara yang jauh lebih bersih dengan kadar dioksin yang sangat rendah.
Ya. Nah,
nah teknologi itulah yang sebenarnya sudah dipatenkan
Ada prototipnya, Pak Handoko? Apakah sudah ada prototipenya?
Ada, sudah.
Sudah ada, sudah.
Dan sudah dipatenkan.
Demikian juga dengan tadi teknologi untuk peletisasi menjadi biji plastik kembali.
Tetapi itu yang biji plastik yang campuran ya.
Itu juga sudah dipatenkan.
Dan demikian juga halnya yang tadi yang rekristalisasi.
Jadi untuk mendapatkan propilen murni ya.
Polipropilen murni itu juga sudah dipatenkan.
Dan semua sudah ada prototipenya.
Dan saat ini sedang dalam proses untuk dimitrakan.
Tetapi memang kendalanya ada di regulasi yang berlaku saat ini.
Itu yang karena regulasinya belum berubah ya.
Jadi regulasi ini yang sedang kita mintakan ke Kementerian LHK untuk bisa dilakukan perubahan.
Jadi mengapa sih daur ulang itu penting?
Karena kita menginginkan problem utamanya itu kan sebenarnya memastikan masyarakat patuh ya.
Jadi tidak masuk dicampur di sampah rumah tangga, kemudian masuk ke TPA.
Nah, dengan adanya potensi nilai tambah itu kita harapkan tingkat kepatuhan itu meningkat drastis ya.
Karena memiliki nilai ekonomi tadi ya. Gitu.
Nah, Pak LTH ini kan rencananya.
Apalagi kan Indonesia ini negara kepulauan ya.
Walaupun mungkin lebih banyak limbahnya ada di Jawa.
Tapi ini pasti menyebar ke seluruh Indonesia.
Kira-kira targetnya perlu berapa ya teknologi seperti ini?
Dan harus ada penyebarannya yang sangat meluas.
Dan juga tadi mungkin belum dijawab kerjasama dengan siapa?
Apakah dengan universitas, perguruan tinggi?
Dan pasti harus bermitra dengan industri juga kan untuk membuat dan.
Merakitlah mesin mesin ini.
Jadi seperti data yang dikeluarkan oleh Kementerian LHK.
Jadi di Indonesia itu kita baru sedikit sekali memiliki pusat pengolahan limbah medis.
Kalau yang berizin itu seingat saya baru ada 20 ya.
Dan hampir semua itu ada di Pulau Jawa.
Jadi distribusinya tidak merata.
Meskipun KLHK sekarang melakukan relaksasi untuk percepatan.
Pengeluaran izin bagi pusat pengolahan limbah medis di berbagai wilayah ya.
Nah, tetapi di Pulau Jawa sekalipun ya itu tentu tidak merata juga sebenarnya gitu ya.
Karena ada daerah yang mungkin hanya rumah sakit kecil.
Rumah sakit kecil tentu tidak ada pelaku usaha yang tertarik untuk masuk ke jasa pengolahan limbah itu gitu ya.
Nah, dalam konteks itulah sebenarnya pengolah limbah yang sifatnya portable.
Dan kalau perlu tadi bisa didaur ulang, itu menjadi kebutuhan yang cukup real di lapangan ya. Gitu.
Dan memang itu harus dikerjasamakan dengan swasta.
Karena tentu kami tidak bisa masuk ke ranah usaha seperti bisnis seperti itu ya.
Dan yang bisa mengajukan izin tentu adalah para pelaku usaha.
Dan sejauh ini sebenarnya para pelaku usaha sudah beberapa tertarik untuk melisensi ya.
Teknologi-teknologi teman-teman kita itu.
Tetapi memang kita harus menunggu perubahan regulasi juga.
Karena regulasi saat ini masih mewajibkan termasuk APD dan masker tadi ya.
Meskipun sebenarnya tidak seperti limbah medis yang umumnya.
Itu masih masuk kategori limbah medis.
Sehingga harus diproses, dikumpulkan, diproses, dan dibakar. Gitu ya. Tidak.
Belum boleh didaur ulang.
Jadi ini yang.
Kita masih harus mendiskusikan.
Kira kira kapan ini semua regulasinya keluar, Pak Handoko?
Kalau saya ingin secepatnya.
Dan saya tahu Bu Siti Nurbaya itu sangat responsif ya.
Buktinya pada saat kita menginginkan limbah batu bara ya.
Fly ash, bottom ash batubara itu dikeluarkan dari kategori limbah P3.
Kan akhirnya disetujui ya.
Sehingga itu bisa didaur ulang.
Bisa dipakai untuk batako, bisa dibuat produk-produk turunan yang lain begitu ya.
Karena kalau selama masih limbah B3 tidak boleh didaur ulang.
Iya, pastilah, pasti.
Karena ini kan dianggap bahan beracun ya.
Dan harus ditangani dengan khusus.
Betul, meskipun memang aslinya infectious. Ya.
Peran BRIN itu sendiri dalam hal ini sebagai apa?
Lebih ke fasilitator ya Pak Handoko?
Atau sebagai pusat dari inovasi itu sendiri?
Ya.
Jadi kami intinya BRIN itu adalah enabler ya.
Kami itu enabler.
Enabler bagi para periset.
Tidak hanya para periset BRIN ya, juga para periset kampus.
Dan juga para pelaku usaha untuk melakukan product development.
Dan itu tentu product development itu melalui riset ya.
Dengan kami menyediakan infrastruktur riset dan para periset yang memang sudah ada di kami.
Kalau riset itu sudah jadi seperti kasus daur ulang APD dan masker ini.
Nanti riset itu dilisensikan.
Kami selalu membuat relasi begitu.
Sehingga kami tidak akan masuk ke proses bisnis.
Ke tahapan bisnisnya.
Tahapan bisnis itu harus menjadi ranah dari pelaku usaha ya.
Karena itu akan membuka peluang ekonomi baru kan.
Gitu. Jadi itu yang menjadi ranah para pelaku usaha dalam bentuk teknologinya kita lisensikan ke mereka.
Nanti kemudian kita akan dapat royalti yang kita setorkan ke negara.
Ya, nah ini kan limbah.
Itu relasi yang selalu kami.
Dan limbah medis yang berkaitan dengan COVID ini kan merupakan sesuatu yang baru ya Pak Handoko.
Kira kira jumlah dari inovasi yang berkaitan dengan ini yang keluar sampai saat ini ada berapa?
Ada berapa yang penemuan dan berapa yang sudah dipatenkan dan berapa yang sudah dilisensikan?
Jadi yang sudah dipatenkan itu setidaknya yang apa dalam catatan saya itu tadi yang tiga itu ya.
Kemudian daur ulang APD dan masker untuk dengan peletisasi.
Daur ulang APD masker dengan teknologi kristalisasi.
Nah, kemudian ada juga alat penghancur jarum suntik ya.
Itu juga sudah dipatenkan dan bahkan sudah dilisensi kalau itu ya.
Dengan salah satu perusahaan di Bandung.
Dan itu juga sudah masuk e-katalog di LKPP ya.
Sehingga bisa diadakan oleh Kementerian Kesehatan dengan mudah begitu.
Kalau yang jarum suntik itu, karena jarum suntik itu juga limbah medis ya.
Itu sama juga gitu.
Karena jarumnya yang
Langsung bersentuhan dengan manusianya kan.
Yang berpotensi menularkan virus yang infeksius tadi.
Ya, itu bisa didaur ulang.
Ya, jarum suntiknya menjadi stainless steel kembali.
Dan alatnya kecil ya.
Alatnya sangat kecil, portable.
Ya, bisa dipakai untuk para dokter, vaksinator, dan sebagainya.
Nah, kurang lebih empat itu saat ini yang sudah keluar paten dan yang sudah dilisensi satu.
Yang tiga ini dalam proses dengan mitra.
Tapi mitra sudah ada.
Tapi ya mereka menunggu regulasi.
Karena kalau regulasi belum diubah mereka nggak bisa bisnis. Ya.
Semoga regulasinya bisa keluar dengan cepat karena ya setiap hari kan limbah ini akan semakin menumpuk ya.
Pak LTH, kita break sebentar.
Tapi jangan ke mana mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Kita ditemani Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN, Laksana Trihandoko.
Kepala BRIN ada tersambung lewat Zoom.
Dan kita membahas mengenai limbah medis dan tentu juga peran BRIN ya.
Pada saat COVID-19 ini untuk menghasilkan berbagai macam inovasi dan teknologi untuk menangani masalah COVID-19 ini sendiri.
Pak Handoko tadi masker APD, tapi saya lihat di sini juga kan ada yang swabnya itu kan.
Yang baik antigen maupun PCR.
Nah, ini kan terdiri dari ada plastiknya juga.
Nah, ini limbah medis kan ya, jadi tidak bisa didaur ulang, tidak bisa harus dibakar gitu ya.
Karena itu paling, nah itu paling banyak itu sebenarnya ya.
Dan vaksin juga kan, Pak Handoko. Ini kalau vaksin bagaimana? Ada botolnya, tapi juga ada tadi.

Ya, ya. Jadi kalau untuk vaksin, untuk swab, ya, untuk
Swab ya, yang lewat tenggorokan mulut hidung ya.
Nasofaring dan orofaring itu memang limbah medis juga, sama juga dengan APD dan masker.
Tetapi untungnya itu kan kalau swab dan bekas jarum suntik dan sebagainya, botolnya vaksin.
Vaksinasi itu juga itu dikelola oleh tenaga kesehatan.
Ya.
tapi sekarang kan vaksinnya juga dikelola oleh tenaga kesehatan
Tapi sekarang kan banyak juga yang bisa dilakukan di rumah kan. Ini kan juga dijual secara eceran kan.
Ya, itu sebenarnya tidak diperkenankan seperti itu.
Ya, secara regulasi seharusnya swab meskipun yang antigen itu harus dilakukan oleh tenaga kesehatan. Betul.
Sehingga asumsinya itu pasti dikumpulkan dan masuk dalam jalur pengolahan limbah seperti halnya yang dihasilkan di rumah sakit.
Jadi relatif sangat mudah ditangani.
Nah, berbeda dengan APD dan masker ini, karena ini semua orang menghasilkan kan limbah itu. Gitu.
Ya, dan membuangnya sembarangan juga ya. Isoman.
Banyak isoman di rumah kan.
Dan tentu banyak yang memakai APD juga akhirnya gitu, karena untuk berinteraksi atau bagaimana ya dengan yang sedang melakukan isolasi mandiri.
Dan sayangnya itu banyak ya dibuang.
Campur dengan ini limbah rumah tangga ya.
Padahal secara regulasi itu sebenarnya tidak diperbolehkan, itu harus dipisahkan.
Ya, nah ini sangat penting sekali. Kita juga harus paham cara membuang ya seperti masker ini.
Apalagi kalau misalnya masuk ke sungai atau ke laut, ini kan kaitannya kan kita lihat bisa ditelan oleh makhluk makhluk lain ya.
Seperti ikan dan burung dan lain sebagainya.
Baik, Pak Handoko.
Pak Handoko, ini kan sebenarnya kalau masalah limbah medis, limbah B3 tadi disebutkan sudah ada aturan dan juga kita bisa mengimpor lah barangnya.
Sebenarnya Indonesia kan salah satu problem yang kita miliki adalah masalah sampah. Ya.
Jadi bukan saja limbah medis, limbah beracun, tapi sampah secara keseluruhan.
Indonesia ini salah satu produsen sampah terbesar.
Sehingga semua ini bisa bukan saja ditangani dengan baik limbahnya, tapi bisa dijadikan apakah itu energi atau sumber-sumber added value atau nilai tambah yang lain. Ya. Ya. Betul. Betul.
Apa yang sedang dikembangkan?
Ya, jadi di BRIN ya itu teman-teman kami ada yang mengembangkan pembangkit listrik tenaga sampah. Ya.
Jadi kalau tadi kan yang skala kecil ya.
Kalau ini yang skala besar untuk tempat pembuangan akhir.
Di mana listrik itu dihasilkan dari pengolahan ya, sampah di tempat pembuangan akhir.
Jadi memang ini salah satu alternatif ya, teknologi yang cukup menjanjikan.
Meskipun ini mensyaratkan tempat pembuangan akhir yang cukup besar.
Ya, gitu. Karena itu ini sangat relevan untuk kota-kota besar.
Seperti contohnya yang sudah ada prototipenya, itu yang dikembangkan teman-teman dari BPT untuk
Pembangkit listrik tenaga sampah di Bantar Gebang gitu.
Dan kalau berkaitan dengan COVID ini, saya lihat juga BPPT cukup banyak yang mengembangkan produk-produk yang berkaitan dengan COVID-19. Benar.
Seperti ventilator dan juga membuat antigen atau reagen untuk PCR dan lain sebagainya.
Kira-kira kalau sampai saat ini ada produk produk ini bagaimana? Apakah sudah betul-betul digunakan dan dimanfaatkan?
Pada saat COVID-19 ini, Pak.
Ya, setidaknya yang sampai saat ini masih penjualannya masih sangat tinggi ya.
Itu adalah ventilator yang tipe HFNC, gitu, yang high flow nasal cannula ya.
Apalagi ini ventilator ini sangat membantu.
Untuk penderita ya yang di level sedang dan berat yang mengalami kesulitan napas.
Jadi ini dikembangkan oleh teman-teman dari LIPI di Bandung.
Ini masih sampai sekarang itu Kemkes bahkan meminta kurang lebih 1.000 ya, unit per bulan.
Jadi kita tidak perlu lagi ya impor lah misalnya seperti ventilator dan.
Meskipun kalau untuk ventilator banyak juga.
Ya.
Ada yang ventilator ICU yang kita belum selesai ya.
Belum selesai dalam arti teman-teman sudah banyak mengembangkan.
Tetapi yang sudah mendapatkan izin edar reguler itu belum ada ya.
Sekarang masih berproses.
Kalau ide-ide lain Pak LTH yang berkaitan dengan COVID untuk menanganinya, apalagi kita masih dalam masa PPKM.
Harus social distancing dan lain sebagainya. Tentu saja.
Ini biasanya kalau masa krisis itu imajinasi dan inovasi itu keluar.
Nah, kira-kira mungkin di kepalanya Pak Handoko sebagai kepala BRIN apa apa saja kira-kira yang masih perlu dikembangkan?
Ya, jadi saat ini BRIN secara spesifik tahun ini itu kami fokus pada tiga hal.
Yang terkait dengan penanganan COVID ya.
Yang pertama itu tentu yang semua sudah tahu, yaitu vaksin merah putih. Ya.
Pengembangan vaksin merah putih.
Karena ini memang banyak sekali tahap.
Dan tentu di setiap tahapan itu banyak kendala juga ya sejujurnya.
Sehingga itu menjadi tugas saya dan BRIN untuk menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi para periset kita itu.
Yang kedua itu adalah kami fokus pada pengembangan alat deteksi untuk screening. Ya.
Untuk screening yang bisa menjadi alternatif dari PCR. Gitu.
Alternatif dari PCR.
Dan tidak perlu nasofaring.
Cukup memakai saliva, memakai ludah. Ya.
Sehingga itu akan memudahkan dan meningkatkan tingkat kepatuhan pada saat dilakukan screening khususnya di transportasi publik.
Terlebih yang antar kota, antar provinsi ya, termasuk di bandara misalnya.
Jadi kami mengembangkan, teman-teman sedang mengembangkan itu dengan akurasi yang jauh lebih baik daripada antigen.
Mendekati PCR lah ya.
Tetapi dengan cara pengambilan sampel yang lebih nyaman.
Dan juga tidak membutuhkan alat seperti PCR.
Yang tidak hanya mahal tetapi juga membutuhkan fasilitas pendukung yang cukup sophisticated ya.
Itu yang kita sebut dengan argilah.
Dengan arti LAM itu kita bisa melakukan pengujian ya di level.
Itu dengan alat yang jauh lebih sederhana dan waktu yang lebih cepat ya.
Hanya 30 sampai 60 menit.
Baik, jadi ini beberapa Tapi itu masih dalam proses.
Dalam proses pengembangan.
Kita istirahat sebentar, Pak LTH.
Tapi jangan ke mana mana dulu.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Lewat Zoom saya ditemani Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN,
Dengan Laksana Tri Handoko.
Dan kita membahas mengenai masalah limbah medis.
Tapi juga mengenai kebijakan BRIN sejak badan ini menjadi badan yang otonom.
Pak LTH, kalau dulu kan seperti kita ketahui dan saya sering berbincang dengan yang dulu Pak Menristek ya.
Dulu BRIN ini kan di bagian dari Kemenristek dan BRIN.
Tapi sekarang menjadi badan yang otonom dan di bawah langsung presiden.
Dan di situ bermitra atau inilah seperti payung dari berbagai macam lembaga riset.
Apakah itu LIPI, kemudian BPPT.
Batan, Lapan dan lain sebagainya.
Mungkin bisa cerita sedikit Pak Handoko.
Kira-kira bagaimana dengan berada langsung di bawah presiden?
Dan juga menjadi payung untuk semua ini.
Apa yang berubah? Apa yang berbeda?
Ya, jadi kalau perbedaan utama.
Mengapa ini menjadi badan?
Itu yang pertama adalah.
Kalau badan itu sifatnya lebih permanen.
Kalau kementerian itu mengikuti kabinet ya.
Jadi mengikuti masa kepresidenan ya.
Kalau badan itu permanen.
Dan apalagi ini memang diamanatkan di undang-undang ya.

11 2019. Gitu, sehingga ini memang menunjukkan political will dari pemerintah.
Untuk mendukung riset dan inovasi dalam jangka panjang.
Dukungan negara, dukungan pemerintah terhadap riset dan inovasi dalam jangka panjang.
Yang kedua, dengan menjadi badan.
Badan itu bisa menjadi pelaksana.
Jadi tidak berhenti di kebijakan.
Nah, itu yang membedakan BRIN sekarang.
Sehingga BRIN akan memiliki jauh lebih banyak instrumen untuk mengintegrasikan sumber daya riset itu.
Kita punya perisetnya.
Yang secara langsung berada di bawah kita.
Jadi padahal instrumen untuk mendukung ekosistem riset dan inovasi itu tidak bisa hanya kebijakan.
Tetapi harus lebih pada fasilitasi dalam konteks sumber dayanya.
Baik itu kita menyediakan infrastrukturnya secara langsung, ya kan?
Membuatnya menjadi open platform.
Kemudian menyediakan periset kita yang bisa dimanfaatkan oleh para pelaku usaha juga.
Kalau kami kementerian, kita tidak akan bisa langsung melakukan hal seperti itu.
Jadi ini harusnya Jadi itu beda yang sangat besar.
Lebih jangka panjang kan, lebih sustainable ya. Nah, kalau
Lebih jangka panjang ya.
Jadi sekarang kira-kira ada berapa jumlah lembaga yang menghasilkan riset-riset saat ini di Indonesia?
Dan apakah semua ini berada di bawah BRIN?
Dan bagaimana nanti proses untuk kan misalnya ada universitas, ada risetnya.
Dan kemudian alur alurnya sampai akhirnya diimplementasikan untuk dijadikan prototipe.
Dan kemudian dipasarkanlah ke industri.
Ya, jadi secara nasional, kebijakan nasional.
Jadi BRIN ini memang dimaksudkan untuk melakukan integrasi sumber daya riset yang dimiliki oleh pemerintah.
Itu sebabnya yang menjadi tugas pertama kami adalah melakukan integrasi unit litbang di berbagai kementerian lembaga.
Totalnya itu ada 48 kementerian lembaga, termasuk di dalamnya adalah LIPI, BPT, Batan, ya, dan seterusnya.
Gitu. Nah, sehingga di luar universitas ya, karena kalau kampus itu tadi yang seperti saya sampaikan itu berada di bawah Kemdikbudristek.
Jadi Kemdikbudristek akan fokus menangani, mengurusi masalah riset, iptek yang dilakukan di kampus.
Tetapi kami bertanggung jawab atas kebijakan riset secara nasional.
Serta itu tadi semua sumber daya riset yang dimiliki oleh pemerintah di luar kampus.
Meskipun kami juga akan memfasilitasi kampus.
Nah, bagaimana kita melakukan apa ini percepatan, katakanlah tadi seperti disampaikan mungkin maksudnya hilirisasi ya misalnya.
Nah, jadi yang kita lakukan adalah kita ini akan menjadi fasilitator.
Karena ini riset ya, riset itu kan ada di manusia ya.
Sebenarnya ada di masing-masing periset ya, kreativitas itu ada di periset begitu.
Bukan di institusinya sebenarnya.
Nah, masalah para periset ini sebenarnya.
Selama ini sebagian besar itu karena ketidaktersediaan infrastruktur.
Nah, tentu kita tidak bisa memberikan infrastruktur ke semua pihak ya.
Jadi yang kita lakukan adalah kita menyediakan semua infrastruktur yang mungkin dibutuhkan oleh para periset.
Tetapi dibuat dalam bentuk open platform yang bisa diakses semuanya.
Sekarang sudah ada.
Kita sudah mulai sebenarnya sejak waktu saya di LIPI ya, 3 tahun yang lalu begitu.
Dan itu kan sebenarnya kasus yang memang dicobakan untuk skala LIPI pada saat itu ya.
Jadi semua infrastruktur di LIPI kita jadikan open platform.
Sehingga semua termasuk pelaku usaha bisa ikut memakai.
Nah, di situlah proses interaksi, kolaborasi alami itu terjadi.
Ya, sebagai contoh tadi yang ventilator HFNC itu salah satu contohnya ya.
Itu yang buah dari open platform tadi.
Baik, jadi kalau kita lihat mungkin kalau dulu ada semacam silo-silo ya.
Apa yang diresetkan, kemudian apa yang sebenarnya dibutuhkan oleh industri maupun masyarakat itu tidak nyambung kan.
Implementasi dan kemudian dihilirisasinya bisa jauh lebih terintegrasi.
Tapi ini kita tanggal 10 Agustus ini saat ini ketika kita berbincang.
Ini kebetulan ini Hari Kebangkitan Teknologi Nasional.
Oke, selain tentu saja COVID ya Pak Handoko.
Apalagi Pak Handoko juga dengan latar belakang seorang PhD doktor fisika.
Yang ketika menjabat ini, wah ini menarik dan harus bagi negara seperti Indonesia kita jalankan supaya bisa bersaing.
Jadi saya dokter fisika ya, tetapi saya justru tidak terlalu memikirkan fisika dalam konteks BRIN ya.
Maksud saya begini.
Jadi kita kan belajar banyak ya dari pengalaman sebelumnya.
Dan juga kita belajar dari best practices di berbagai negara, termasuk negara tetangga kita.
Dan dari situ kita melihat, dan ini yang juga kebetulan menjadi arahan dari Pak Presiden juga.
Bahwa kita harus lebih melihat pada potensi local competitiveness yang kita sudah miliki.
Ya, yaitu adalah sumber daya alam lokal dan keanekaragaman lokal kita.
Termasuk di dalamnya adalah keanekaragaman hayati, ya, biodiversitas, keanekaragaman seni budaya, dan keanekaragaman geografi kita juga.
Nah, kita diharapkan untuk memberikan nilai tambah melalui intervensi iptek, teknologi juga ya.
Supaya apa yang sudah kita miliki itu punya nilai tambah yang tinggi.
Jadi tentu kita tidak meninggalkan upaya kita mengejar ketertinggalan teknologi yang advance gitu.
Seperti pesawat, roket, dan itu juga tetap kita dukung begitu.
Tetapi kita setidaknya untuk jangka pendek ini kita akan lebih memfokuskan bagaimana kita melakukan riset-riset ya yang bisa memberikan intervensi yang nyata pada upaya peningkatan nilai tambah dari sumber daya alam lokal dan keanekaragaman hayati kita.
Karena itu sudah ada di depan mata, orang lain tidak punya.
Sehingga kita tidak perlu face to face berkompetisi dengan mereka.
Pak LTH.
Jadi bagaimana kita membuatnya.
Kita break sebentar, tapi kita masih ada satu segmen mungkin khusus untuk membahas ini.
Kira kira seperti apa apa saja produknya yang dihasilkan ya, dengan apalagi kita melihat segala macam kekayaan, baik itu keanekaragaman hayati maupun biodiversitas yang kita miliki. Tadi.
Tapi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kita akan kembali.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita juga masih ditemani Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional yang baru, Laksana Trihandoko, melalui Zoom.
Dan Pak Handoko ini menjabat sebagai Kepala BRIN sejak akhir bulan April ya baru-baru ini.
Jadi ide-idenya juga pasti masih banyak ya.
Karena memang kunci dari semua ini adalah bukan saja riset tapi inovasi kreativitas.
Tapi tadi seperti yang Pak Handoko katakan, kita juga harus memanfaatkan apa yang kita sudah.

Di sinilah kita bisa berkompetisi, memanfaatkan apa yang kita miliki dan orang lain tidak memiliki.
Mungkin bisa lebih spesifik lagi. Kalau saya sendiri di luar kepala, apalagi dengan adanya COVID ini yang berkaitan dengan kesehatan.
Kita kan lihat di sini semua orang, wah, ada misalnya yang herbal, tumbuh tumbuhan dan lain sebagainya.
Mungkin dari Pak Handoko kira-kira top 3 low hanging fruit yang betul-betul kita bisa.

Pasarkan dan juga bisa memberikan nilai tambah yang kita inginkan.
Apa apa saja produknya?
Ya, jadi seperti yang disampaikan Bu Desi Anwar ya.
Jadi kita memang khususnya salah satunya ya, itu akan fokus pada pemanfaatan biodiversitas kita.
Ya, terutama untuk kesehatan. Kita
Dan peluang itu sangat besar gitu.
Nah, setelah apa ya, sejak saya waktu Pak LIPI saya sudah bisa memahami ternyata.
Memang problem itu ada di tengah-tengah, gitu ya.
Kalau perisetnya berhenti di riset lab ya sampai uji in vitro.
Kalau farmasi kita itu tidak sampai masuk ke sebelum produksi massal.
Dan itu tidak ada yang salah dengan kedua pihak itu. Gitu.
Masalahnya hanya kita tidak ada yang punya yang di tengah-tengah ini.
Siapa yang akan membawa hasil uji in vitro ini melakukan uji praklinis dan klinis awal.
Untuk supaya membuatnya menjadi memang betul-betul terbukti.
Nah, inilah yang salah satu menjadi target awal kami.
Jadi mulai tahun depan kita akan melakukan program khusus ya untuk percepatan kandidat ya.
Kandidat, istilah saya secara umum obat gitu ya.
Sebenarnya itu fitofarmaka ya namanya.
Jadi kandidat obat.
Ya, yang berasal dari bahan bahan alam lokal kita. Gitu.
Jadi kita akan melakukan percepatan itu, membentuk tim yang khusus melakukan benar-benar hanya di aspek itu.
Bukan di aspek risetnya, ya, gitu.
Dengan meminta potensi kandidat dari berbagai periset, baik di BRIN maupun di berbagai kampus. Ya.
Karena saya tahu persis banyak yang melakukan itu.
Tetapi semua berhenti di lab ya. Gitu.
Jadi itu yang akan kita lakukan.
Kurang lebih saya target.
Ada 30 formula ya.
Ya, selama tahun depan.
Dan memang itu cukup membutuhkan biaya yang tinggi.
Tetapi dengan konsolidasi anggaran dan sumber daya yang ada di BRIN saat ini, itu menjadi tidak terlalu berat ya sejujurnya.
Gitu ya. Jadi memang itu tidak mungkin dilakukan kalau tidak ada seperti BRIN gitu ya.
Jadi karena itu kurang lebih memerlukan 150-200 miliar ya.
Ini semua dari BRIN, bisa diberikan oleh BRIN 200 miliar ini.
Kalau itu harus BRIN. Ya.
Karena kami sudah memiliki infrastruktur itu sebenarnya.
Kalau total anggaran yang dikelola oleh BRIN? Sebagian besar yang ada di Cibinong.
Total anggaran ataupun funding pendanaan yang di bawah BRIN sendiri ada berapa?
Kalau total anggaran itu sampai saat ini itu karena ini masih berjalan ya.
Proses pembahasan anggaran dengan DPR.
Kalau di pembahasan terakhir bulan Juni lalu itu sekitar 6,6 triliun.
Dan kita berharap masih akan ada penambahan.
Karena ini proses integrasi masih berjalan ya.
Integrasi program dan anggaran dari yang lain. Gitu.
Jadi totalnya saya harapkan bisa ya setidaknya sampai 8 ya. 8.
Jadi sekarang sudah ada sekitar.
Jadi sekarang ada sekitar 6,6.
Dan yang berjalan itu ada sekitar 30 formula ya yang sedang di.
Kalau itu spesial itu Hanya 200 miliar. Untuk 200 M ya. Itu hanya 200 M. Ya, jadi.
Jadi sangat sangat reasonable lah untuk kita lakukan.
Nah, itulah hal-hal seperti itu yang tidak mungkin dilakukan tanpa konsolidasi BRIMIN. Ya.
Saya ingat waktu saya berkunjung ke BPPT, mereka punya garlic ya, black garlic misalnya.
Bawang putih tapi yang difermentasi jadi hitam.
Dan itu kandungan khasiatnya katanya bagus.
Dan sekarang kan di mana mana bukan saja di Indonesia seperti kunyit ya.
Turmeric dan temulawak ini semua lagi.
Semua lagi naik daun.
Ini harus bisa kita pasarkan secara internasional ya.
Nah, selain itu apa?
Mungkin satu lagi kira-kira yang kita sebutkan low hanging fruit, Pak Handoko.
Yang bisa menjadi target 1-2 tahun ke depan yang keluaran dari BRIN?
Ya, yang berikutnya itu adalah yang terkait dengan digital economy.
Karena itu sesuatu yang tidak secara time frame itu tidak perlu waktu yang panjang gitu.
Dan kebetulan di BRIN ini kami cukup besar memiliki kapasitas apa istilahnya itu computing power ya.
Yang bisa kita sediakan, kita buka juga untuk para pelaku usaha.
Jadi sebenarnya selama ini juga sudah cukup banyak ya.
Dan saya harap itu akan bertambah lagi.
Misalnya para teman-teman anak-anak generasi muda kita yang mau masuk ke dunia animasi.
Dunia visualisasi, ya kan.
Itu banyak sebenarnya memanfaatkan infrastruktur yang ada di kami gitu.
Dan infrastrukturnya yang tercanggih kan kalau harusnya kan?
Ya, termasuk yang terbaik di negara ini. Ya.
Menurut saya itu yang terbaik di negara ini.
Jadi dan itu sangat membantu mereka karena kan kita sediakan praktis sangat murah lah ya.
Jadi karena memang itu sisa pemakaian ya.
Dari computing power yang ada itu yang memang kita buka gitu.
Selain itu kita juga banyak melakukan bioinformatika ya.
Jadi untuk mencari kandidat-kandidat ini kembali lagi tadi ke apa?
Kandidat-kandidat potensi senyawa-senyawa baru ya.
Kemudian potensi kombinasi untuk obat-obat baru.
Jadi drug discovery ya melalui bioinformatika. Gitu.
Karena kita itu memiliki 30.
Spesies loh ya, di daratan saja.
Dari 30.000 itu hanya tidak lebih dari 50 yang sudah jadi apa?
Fitofarmaka, jadi obat ya.
Iya, dan selama
Potensi untuk mencari.
Jadi itu banyak sekali potensi yang sama sekali belum tereksplorasi.
Itu belum yang di dalam laut ya.
Di laut gitu.
Jadi sebagai contoh ada juga grup riset yang apa?
Sedang mengembangkan dengan mitra farmasi dari luar negeri.
Obat kanker ya, memakai mikroba.
Mikroba yang ada di Teluk Jakarta misalnya.
Itu sangat menarik sekali.
Itu baru akan diuji kliniskan ya.
Tapi itu salah satu contoh ya, bagaimana kita kaya.
Dan sangat sangat menjanjikan ya.
Apalagi kita selama ini untuk bahan baku obat ini kita selama ini kan impor ya.
Padahal justru orang melakukan riset dan semua jenis penyakit lah, virus, bakteri itu kan adanya kan.
Di Indonesia sebagai negara tropis.
Harusnya kita yang memanfaatkan ini semua.
Tapi Pak Handoko, ini kan kalau riset itu kualitas itu sangat penting kan.
Orang bisa saja membuat penelitian bisa dilakukan, tapi hasilnya ternyata tidak bisa digunakan.
Atau hanya berakhir di dalam laci dan lain sebagainya.
Bagaimana kualitas SDM khususnya para periset kita saat ini?
Jadi riset, komponen riset yang paling utama itu adalah SDM unggul.
Tidak ada yang lain ya.
Nomor dua baru infrastruktur, nomor tiga baru anggaran. Gitu.
Nah, sehingga SDM unggul ini memang menjadi concern utama kita ya.
Dan harus menjadi concern.
Itu sebabnya mengapa kami membuka kesempatan bagi calon periset itu berkualifikasi minimal S3.
Gitu ya. Jadi contohnya tahun ini kita membuka 325 lowongan.
Yang untuk dengan kualifikasi minimal S3.
Dan itu bisa dari teman-teman lulusan PMDSU di kampus ya.
Yang usia 27, 28 sudah PhD itu.
Atau dari teman-teman diaspora.
Gitu ya. Karena kita tahu kita ini banyak mengirim generasi muda terbaik kita untuk sekolah di berbagai negara kan.
Selain di dalam negeri ya.
Melalui percepatan dokter itu.
Ya, tetapi setelah mereka lulus,
Apa yang kita sediakan untuk mereka? Ya.
Untuk berkontribusi mengembangkan dan kemudian memberikan kontribusi ke negara, ke bangsa kita melalui ilmu yang dia miliki itu.
Nah, itulah salah satu yang juga menjadi target utama kami saat ini.
Pak BRIN itu dengan semua infrastruktur yang kita miliki.
Mereka kalau bergabung di BRIN itu otomatis atau ya mudahnya mereka punya mainan. Ya.
Untuk bisa melakukan sesuatu, melanjutkan passionnya.
Dan kita harapkan dia akan bisa matang sebagai periset yang mampu berkompetisi secara global.
Jangan sampai mereka brain drain ya.
Kalah.
Jadi kalau saya sekarang istilahkan saya reverse brain drain.
Jadi saya mengembalikan.
Kembali ke tanah air.
kembali ke dalam lagi
Kita harus mengupayakan itu.
Tidak bisa lain.
Kalau tidak, mereka diambil negara lain.
Iya, orang negara lain yang mendapatkan keuntungannya.
Pak Handoko, mungkin satu pertanyaan terakhir.
Visi 5 tahun ke depan BRIN ini seperti apa?
Dan hasil hasil yang keluar dari BRIN ini seperti apa?
Ya, ya, terima kasih.
Jadi kalau BRIN, kami sudah diamanatkan dengan 3 arah dan 7 target ya.
Dan kalau secara dari sisi ekonomi dan pembangunan real, itu kita memang diharapkan berkontribusi pada dukungan untuk ekonomi digital, ya, ekonomi hijau, dan ekonomi biru.
Karena ya itu tadi yang basisnya sumber daya alam lokal dan keanekaragaman yang kita sudah miliki tadi.
Tapi kalau sebagai BRIN, sebagai lembaga, ya, KPI kita itu apa sih?
KPI kita itu yang utama itu sebenarnya adalah bukan dari menghasilkan produk riset itu sendiri.
Karena itu sudah hal yang wajar.
Tapi yang utama adalah bagaimana meningkatkan partisipasi dan kontribusi pelaku usaha dan industri itu supaya mereka bisa masuk dunia riset.
Ya, karena itu kunci utama.
Karena selama ini riset di negara kita terlalu didominasi pemerintah.
Jadi itu yang harus kita balik dalam waktu secepat-cepatnya seperti standar UNESCO dan di berbagai negara lain di dunia ini.
Untuk melakukan product development ya.
Yang bisa memberikan diferensiasi dan nilai tambah yang lebih lah.
Bagi produk-produk mereka.
Karena yang memajukan ekonomi kan sebenarnya industri. Ya.
Para pelaku usaha itu.
Jadi kami ada untuk support mereka.
Dan juga untuk memastikan bahwa apa pun yang dihasilkan itu pasti ada manfaatnya dan memang diperlukan ya.
Jadi bukan sesuatu yang istilahnya teoritis saja tapi bisa diaplikasikan.
Pak Handoko, terima kasih banyak atas waktunya.
Sehat selalu, Pak Elton.
Terima kasih kembali. Ya.
Terima kasih, sehat selalu untuk semua.
Ya, baik. Terima kasih banyak.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.
Dan terakhir sebelum berpisah, saya mengingatkan jangan lupa rajin mencuci tangan, menggunakan masker, dan hindari kerumunannya karena COVID-19.
Masih di antara kita.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.